Mah, Arman nggak bisa pulang sekarang.
Paling nanti sore atau agak malam sedikit.
Urusan Arman belum beres.
Kalau malam nanti dokternya nggak ada.
Nggak terlalu malam kok pulangnya.
Ya udah, tapi kamu pulang ya.
Coba pinjam sama orang rumah. Oke. Kabarnya Acung gimana? Belum kelihatan perubahannya.
Tapi bisa sembuh.
Katanya bisa, tapi butuh waktu.
Mudah-mudahan anak saya.
Bisa sembuh.
Acung bisa sembuh seperti pasien-pasien.
Yang pernah dirawat di sini sebelumnya.
Acung kan baru beberapa hari dirawat di sini.
Jadi masih membutuhkan beberapa hari lagi.
Sehat, sudah membaik.
Acung bisa beraktivitas.
Acung harus tetap kontrol.
Acung harus makan obat, butuh dukungan.
Dari ibu dan bapak.
Saya berdoa Acung dapat beraktivitas.
Sekarang Acung sudah dihandle sama dokter.
Orang yang lebih ngerti.
Gimana seharusnya menangani Acung.
Aku cuma bisa berharap sama berdoa aja.
Acung, kamu harus seperti dulu.
Mikul lagi tanggung jawab kamu.
Ke istri kamu, ke anak kamu.
Enak seperti.

aku bahkan pernah menggayakan
Rasanya seperti
Ngarang aja. Iya, Ma.
tak itu pokoknya
Rasa lagi, darah tinggi lagi.
Aa sama Teteh gak ada di rumah.
Mama pengennya diantar sama kamu.
Sebentar mah, nanti Arman telepon lagi.
Mau ngantar mama saya ke dokter.
Ibu kamu udah tua kan?
Buat orang tua, itu penyakit biasa.
Gak perlu panik, gak perlu buru-buru.
Nanti aja, kalau kerjaan kamu udah beres, udah store ke saya.
Saya harus pulang, mama saya minta antar ke dokter.
ibu aku pulang aku pulang
Paling nanti sore atau agak malam sedikit.
Urusan Arman belum beres.
Nanti dokternya nggak ada.
Nggak terlalu malam kok pulangnya.
Waktu aku mau jadi supir angkot, waktu bikin SIM, uangnya dari kamu, dari hasil jual perhiasan.
Kamu udah punya uang?
Aku kumpul-kumpul, makan di rumah, gak jajan, biar cepat punya uang buat ganti perhiasan kamu yang dulu kamu jual.
Sebenarnya gak usah buru-buru, gak harus sekarang. Biar uangnya kamu simpen dulu aja, buat jaga-jaga. Kalau misalnya nanti kamu ada perlu.
Uang aku habis buat beli ini. Tapi gak apa-apa, nanti aku kerja lebih semangat lagi. Biar aku terus bisa ngasih buat belanja sama buat simpenan.
Kalau nanti ada apa-apa, biar kamu gak perlu jual perhiasan lagi.
Di jalan, Bos. Lagi cari orang buat jadi partner.
Bagus. Usahakan hari ini dapat. Langsung nanti bawa ke markas.
Kalau belum dapat,
Kamu tetap harus ke markas.
Papi balik ke toko lu nggak ada.
Masih makan bakmi?
Lagi ada keperluan, Pi.
Ada janji sama teman.
Balik ke toko sekarang.
Gak bisa sekarang, Pi.
Lu kalau nggak nurut sama orang tua, ntar bisa kualat, bisa celaka.
pih mau tanya
tunggu biar aku ngerti
tunggu biar aku ngerti
Saya ditelepon papi disuruh balik ke toko.
Bilang aja lagi ada urusan.
Udah, tetap disuruh balik.
Nanti aja kalau urusan kamu udah beres.
Waduh, nanti saya dimarahin, Bos.
Tenang, gak usah takut.
Semarah marahnya orang tua, dia nggak akan nyetak foto anaknya.
Di bawahnya dikasih tulisan pakai huruf Helvetica Bold.
Terus dipasang di mana mana.
Saya habis ketemu Ajeng.
Habis ada urusan apa kamu ketemu Ajeng?
Abis beli kerudung.
Kirain kamu mau ikut jualan kerudung juga.
Foni aja yang jualan.
Sekalian nunggu ada kerjaan lain.
Jadi kamu udah mantep buat jualan kerudung?
Sebetulnya aku sama kayak Jesse.
Sambil nunggu kerjaan lain, jualan kerudung aja juga gak apa-apa.
Tadi kata Diza, kamu jangan ngambil dari aku.
Langsung ke Diza aja.
Biar bisnisnya lebih jelas.
Kamu memang ikut jualan.
Bukan cuma bantuin aja.
Besok itu terakhir kamu jualan buat ngangsur pembayaran pinjaman kamu.
Waktu kamu mau beliin hadiah buat ulang tahun anak kamu.
Lusa gimana?
Saya ambil alih lagi jualan cilok.
Atau kamu terus mau jualan cilok pakai gerobak ini?
Saya biar nanti bikin gerobak satu lagi.
Saya mau terus jualan cilok aja.
Nah, gitu dong.
Itu kan syarat dari mantan istri saya.
Dia mau balik kalau saya punya kerjaan baru.
Gak jadi copet lagi.
Daripada saya susah susah cari kerja.
Ya udah jualan cilok aja.
Waktunya juga fleksibel.
Saya punya banyak waktu buat keluarga.
Saya mau langsung pergi.
Mau ketemu mantan.
Gerobak ini kamu yang bawa pulang aja ya.
Terima kasih, Bet.
Kamu di rumah?
Udah pulang kerja?
Udah dari tadi.
Tapi sebentar lagi juga pulang.
Cuma mau tahu aja.
Saya juga baru beres jualan cilok.
Hati hati di jalan.
Nitip anak anak ya.
Udah dulu ya.
Nanti kita teleponan lagi.
Ubed bawa sesuatu.
Kapan Ajengnya dibawa ke sini dikenalin ke emak?
Emak mau nyoba kerudungnya sambil ngaca.
Saudara-saudari, para anggota manajemen aksi bergerak cepat yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC.
Hari ini saya akan mencanangkan era baru bagi manajemen kita.
Rupa, kita akan menyusun kembali kekuatan yang sempat melemah dan keteguhan yang sempat goyah.
Karena satu dan lain hal, saya akan memimpin kalian sambil menyamar sebagai tukang cilok.
Tujuannya tiada lain dan tiada bukan adalah untuk memanipulasi banyak pihak.
Agar bisnis kita tetap berjalan dengan aman, tentram, dan bersahaja.
Arman dan Rosa, Deden dan Citra, kalian akan berpartner secara tetap melaksanakan operasi.
Bun Bun, kamu bertanggung jawab untuk merekrut anggota baru yang akan kita didik di Academy of Bandung Copet.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi A.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Oke, sekarang mana setoran hasil operasi hari ini?
Kalian ditangkap atas tuduhan kelompok copet.
ketiga abang alah
ketiga berubah gracias kepada encourageor comantus dograxico